Garis polisi terpasang di depan rumah Suwarni di Dukuh Tlobongan, Sidoharjo, Kabupaten.
Sragen, Jawa Tengah. Tersangka dan korban merupakan ibu dan anak kandung. Korban berusia 46 tahun.
Sehari-hari bekerja sebagai buruh serabutan. Sementara pelaku, ibunya, berusia 64 tahun yang
Bekerja sebagai petani. Selasa dini hari, warga dimintai tolong untuk membuang korban ke
Sungai Mungkung di belakang rumah pelaku. Namun permintaan pelaku kemudian ditolak oleh warga.
Dan melaporkannya ke aparat kepolisian. Menurut keterangan warga, hubungan antara anak dan ibu ini
Sudah lama tidak akur. Oh, supir itu? Iya. Biasanya anu nyolong. Nyolong. Nyolong. Nyuri. Ya. Sudah sampai pernah.
Masuk penjara juga? Sudah.
Sejumlah barang bukti terkait kasus pembunuhan anak kandung ini kini sudah diamankan oleh polisi.
Jadi si korban ini sering buat malu, ya, sering buat malu dalam artian ada laporan.
Dari warga suka mencuri. Terus ada laporan dari warga juga anak ini tidak nurut.
Pada saat disuruh juga oleh orang tua, oleh ibu, si ibu ini tidak nurut, malah sering marah-marahin si ibu ini.
Sementara di Lebak, Banten, sepasang suami istri menjadi korban pembunuhan sadis. Keduanya ditemukan
Pertama kali oleh sopir dan kernet truk yang biasa berbelanja di warung milik korban. Saat melihat
Ceceran darah, sopir truk bersama warga kemudian mendobrak pintu. Di dalam rumah, korban ditemukan.
Dalam kondisi tewas mengenaskan. Pembantaian sadis ini diduga terjadi pada Selasa dini hari.
Sebelumnya pada Senin malam, keduanya masih membuka warung.
Sang suami ditemukan tewas di belakang warung, sementara istrinya tewas di kamar mandi.
Bahwa kedua korban membuka usaha warung, ya, membuka usaha warung, dan memang setiap malam tutup, tapi orang-orang.
Yang dikenal saja yang dibukakan untuk dilayani. Sementara di Lumajang, Jawa Timur,
Seorang pria membacok selingkuhan istrinya hingga terluka parah pada Senin sore. Pelaku
Membacok korban lantaran sakit hati saat mengetahui istrinya ternyata selingkuh. Korban hingga kini
Masih dirawat di RSUD Pasirian. Sementara pelaku ditangkap oleh polisi saat berada di rumahnya.
Masih ngece-ngece itu saya tampak panas ini. Selingkuhan istrimu ya? Iya. Chandra itu ya? Iya. Udah berapa lama?

Untuk mempertanggungjawabkan perbuatannya,
Pelaku kini dijerat pasal 351 ayat 2 KUHP.
Tentang penganiayaan dengan ancaman hukuman 5 tahun penjara.
Tim Liputan CNN Indonesia.